Sebagai tindak lanjut pembentukan Komite Bersama Ekonomi dan Perdagangan Inggris Indonesia atau JETCO.
Menteri Perdagangan Indonesia Muhammad Lutfi bertemu Menteri Perdagangan Internasional Inggris Anne Marie Trevelyan.
Untuk mendiskusikan realisasi kerja sama potensial antara kedua negara.
Sejumlah isu yang dibahas meliputi kerjasama di sektor perdagangan hijau dan agrikultural.
Pada pertemuan Rabu sore ini, Menteri Perdagangan Indonesia Muhammad Lutfi membenarkan.
Pembahasan berfokus merumuskan kebijakan konkret pada dua sektor kerja.
Yakni energi hijau serta makanan, minuman, dan agrikultural.
Kerjasama yang dimaksudnya termasuk perjanjian perdagangan bebas atau Free Trade Agreement.
Antara Indonesia-Inggris di masa mendatang.
Tak hanya itu, Lutfi juga turut mendiskusikan partisipasi Indonesia Inggris.
Dalam gelaran G20 dan Organisasi Perdagangan Dunia.
Ia berharap semakin banyak ruang untuk memperkuat kolaborasi.
Khususnya investasi perdagangan dan kelompok kerja industri.
You and I, with the current number of 2.6 billion is way below our
Weight. So then.
We have to grow this even more.
We also saw that the investment from UK has been tremendous, not less than
$332 million in the year of 2021. We need to upgrade this.
Because the cooperations like
You said, especially for
New sustainable energy will be we can foster.
Much more. And because of that, I think this is a mutual benefit for both countries.
Not only in investment but also in trade.
Di sisi lain, Menteri Perdagangan Internasional Inggris,
Anne-Marie Trevelyan menyebut potensi kerjasama Indonesia-Inggris sungguh besar.
Bahkan di 2021 tercatat angka investasi Inggris di Indonesia sebesar 332 miliar dolar.
Namun menurutnya angka ini masih bisa ditingkatkan.
Terutama melalui dua sektor yang telah disepakati.
Yaitu energi terbarukan dan agrikultura.
Anne menyebut Inggris mampu menyediakan teknologi inovatif.
Pada sektor energi pasang surut atau tidal energy.
Sedangkan di sektor makanan,
Ia meyakini produk makanan minuman Indonesia akan disukai pasar Inggris.
Dan begitu juga sebaliknya.
untuk makanan dan minuman dan komoditas agrikultural
saya menantang kemajuan yang membenarkan produk baru dari kedua negara kita
untuk menemukan ruang di kedua kedai dan jembatan supermarket lainnya
I look forward to progress that allows new products from both our countries to find space in the other's shops.
And supermarket shelves. I have no doubt that Indonesian food and drink can be very popular in the UK.
Pertemuan yang merupakan kelanjutan dibentuknya Komite Ekonomi dan Perdagangan Bersama.
Turut menegaskan perkuatan kerjasama antara Inggris dan Indonesia.